MYD, pria dalam video asusila yang melibatkan artis GA.
Datang ke gedung Ditreskrimsus Polda Metro Jaya Senin pagi sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Setelah hampir 12 jam diperiksa penyidik Subdit Cyber Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
MYD akhirnya keluar didampingi keluarganya.
MYD mengaku menyesal setelah video asusilanya bersama GA viral di media sosial.
MYD juga meminta maaf kepada masyarakat Indonesia, keluarga, serta pihak yang terkait kasus ini.
Untuk hal yang terjadi selama ini, saya benar-benar menyesal.
Saya benar-benar minta maaf ke seluruh masyarakat Indonesia, kepada keluarga saya, kepada pihak-pihak yang terkait. Saya minta maaf untuk itu semua. Rencananya pada hari Senin, polisi juga akan memeriksa artis
Inisial GA yang juga telah ditetapkan sebagai tersangka. Namun GA tidak hadir karena sedang ada urusan.